Berinisiatif mengedukasi masyarakat untuk mendaur ulang minyak bekas atau jelantah.
Komunitas Sahabat Bumi Surabaya membuka Bank Jelantah.
Ya, dalam kegiatan ini minyak jelantah milik warga dibeli bukan untuk dikonsumsi kembali,
Melainkan diolah lagi agar bisa digunakan sebagai bahan yang ramah lingkungan.
Kegiatan membuka Bank Jelantah oleh komunitas Sahabat Bumi ini dilakukan di daerah Simo hari Minggu lalu.
Kegiatan mengumpulkan minyak jelantah rumah tangga ini disambut baik warga Simo, Surabaya.
Liter minyak jelantah ditukar dengan uang Rp2.500.
Kami habis mengumpulkan minyak jelantah dari warga secara door to door keliling.
Nah, ini kita mengedukasi warga supaya agar dapat didaur ulang dengan cara yang lebih baik.
Minyak jelantah yang terkumpul di Bank Jelantah nantinya akan diberikan kepada pengepul untuk diolah kembali menjadi sabun batangan.
Program ini dilakukan karena selain tidak baik bagi kesehatan, jelantah juga berdampak buruk bagi pencemaran lingkungan.
Sebetulnya kami kan dari komunitas Sahabat Bumi ya, kita concern di limbah ya.
Salah satunya limbah B3 ini yang bisa kita handle adalah jelantah.
Karena setiap rumah bisa dipastikan punya jelantah.
Yang kebanyakan tidak punya akses, jelantah ini harus diapakan.
Sebagian besar membuang ke got atau ke tanah atau ke saluran air lainnya.
Sementara nanti itu kan menjadi polutan ya, menjadi sumber polusi bagi tanah sama air yang dampaknya akan kembali ke masyarakat.
Dalam kehidupan rumah tangga, minyak goreng memang sangat dibutuhkan.
Namun, menggunakan minyak goreng dengan cermat dan tak berlebih mampu mengurangi minyak bekas.
Sebab dampak kesehatannya yang cukup berbahaya.
Minyak bekas atau jelantah ini memang ada beberapa hal yang berubah ya.
Kan lemak minyak itu kalau dipanaskan terpecah menjadi asam lemak dan gliserol.
Sehingga semakin lama dia dipanasin, maka semakin banyak asam lemak bebasnya.
Nah, asam lemak bebas inilah yang bisa mencegah memicu terjadinya mutasi gen.
Khususnya penyakit terkait dengan kanker.
Bank Jelantah merupakan salah satu cara mengedukasi masyarakat agar lebih peduli terhadap dampak negatif minyak jelantah.
Tak hanya kesehatan, namun juga bagi lingkungan.
Ardia Putri, Surabaya.